Jadi mahasiswa itu menggantikan absennya oposisi politik.
Orang kayak Fahri Hamzah, Fadli Zon yang dulu katanya oposisi.
Itu kan kemarin nggak beda dengan stempel aja terhadap undang-undang yang mau digolkan oleh pemerintah gitu.
Nah, repotnya di tingkat bawah, kepolisian kan akhirnya harus menghadapi demonstrasi-demonstrasi mahasiswa ini.
Dengan penggunaan kekuatan.
Dalam catatan Amnesty, pengamatan AMNI, termasuk juga investigasi kami di lapangan.
Saya sendiri ada di lokasi juga, di Palmerah misalnya itu.
Itu sangat brutal.
Dan itu dalam diskursus hak asasi manusia.
Masuk dalam kategori penggunaan kekuatan yang eksesif.
Kekerasan dalam bentuk memukul, menendang gitu ya, menganiaya, menyiksa bahkan.
Masuk yang kejadian di Jakarta Convention Center.
Itu tindakan brutal yang sebenarnya belum lama kita lihat di dalam insiden Mei.
Pasca pemilu di bulan Mei yang lalu.
Siapa yang brutal, Bang? Sama.
Anggota kepolisian, Brimob misalnya.
Dan mereka waktu itu mengatakan.
Kita kan sudah menghukum mereka yang terlibat di dalam tindakan penyiksaan.
Dihukum hanya 21 hari dan tidak ada pemidanaan. Padahal itu tindakan pidana, kejahatan itu.
Sampai hari ini tindakan kejahatan itu tidak pernah dipersoalkan.
Dan kita nggak usah heran kalau itu kemudian berulang.
Begitu pula dalam kasus insiden di asrama mahasiswa di Surabaya.
Pelakunya juga nggak pernah ditindak, termasuk anggota TNI yang terlibat di dalam insiden rasisme itu.
Kalau hari ini Anda melihat ada korban jiwa bahkan di
Bahkan ada korban jiwa.